Mantan Panglima TNI Moeldoko dan mantan pemain timnas sepak bola Indonesia Kurniawan Dwi Yulianto mendaftarkan diri sebagai calon ketua umum PSSI.
Sesuai ketentuan dari Komite Pemilihan PSSI, tanggal 5 September pukul 00 adalah batas terakhir pendaftaran bakal calon ketua umum PSSI.
PSSI Agum Gumelar, mantan Panglima TNI Moeldoko menyerahkan berkas-berkas sebagai syarat pendaftaran sebagai calon Ketua Umum PSSI. Moeldoko maju dengan mengantungi dukungan dari sekitar 76 klub amatir anggota PSSI. Dulu saat masih menjabat sebagai Panglima TNI, Moeldoko pernah menolak untuk dicalonkan sebagai Ketua Umum PSSI.
Selain Moeldoko, nama lain yang mendaftarkan diri sebagai calon ketua umum PSSI adalah Kurniawan Dwi Yulianto.
Mengaku hanya didukung oleh satu klub anggota PSSI, mantan striker timnas ini maju sebagai calon ketua umum dan anggota komite eksekutif PSSI.
Sebagai mantan pemain, Kurniawan berharap dirinya dapat membawa perubahan bila terpilih nanti.
Kalau.
Mau mencalonkan saya sanggup, tapi dengan catatan kita nggak punya duit, kita nggak mau money politik, ya kan, nawa gitu.
Kita cuma satu, hanya untuk sepak bola itu. Terus kemudian kita juga nggak ada deal apa pun, jadi jangan berharap apa-apa kalau memang mau mencalonkan saya.
Artinya kita sebagai mantan pemain, nawaitu kita cuma satu untuk sepak bola itu aja sih.
Hingga Senin sore sudah ada 5 nama yang mendaftar sebagai calon ketua umum.
Selain Moeldoko dan Kurniawan, juga ada nama Pangkostrad Edy Rahmayadi, Edi Sofyan, dan Bernard Limbong.
Tanggal 7 September mendatang, Komite Pemilihan akan mengumumkan nama-nama yang telah mendaftarkan diri sebagai calon ketua umum PSSI.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.